Berburu takjil ini memang menjadi salah satu kegiatan ngabuburit yang menambah semangat ketika jelang berbuka ya.
Banyak tempat-tempat untuk mencari takjil.
Salah satunya yang legendaris di Jakarta Selatan ini adalah di Pasar Santa.
Beragam menu hidangan berbuka mulai dari yang segar-segar sampai yang mengenyangkan bisa Anda temui di sini dengan harga yang terjangkau.
Berbagai menu mulai dari es buah, kolak, gorengan, pecal, hingga makanan berat seperti nasi uduk bisa Anda temui di pinggir jalan depan gedung Pasar Santa.
Para penjual di sini diperbolehkan buka sejak pukul 3 sore.
Namun memang pelanggan mulai ramai di pukul 5 sore.
Menurut pedagang di sini, penjualan memang berkurang selama pandemi.
Kisaran penurunan dirasakan mulai dari 50 hingga
Namun memang jika dibanding tahun pertama pandemi yakni 2020, tahun 2021 ini diakui lebih baik omsetnya.
Jauh banget sih, kita udah 2 tahun ini ya.
Dua tahun kedua kali ketemu Ramadan ini kan udah kena wabah ini ya.
Jadi emang dibanding tahun-tahun dulu-dulu jauh banget sih.
Merosotnya emang bener-bener yang jauh lah pokoknya.
Omset kita emang benar-benar anjlok banget dibanding yang tahun-tahun sebelum-sebelumnya.
Tahun ini sih lumayan daripada tahun kemarin kan benar-benar di lockdown kan jadi rada sepi gitu ya.
Kalau tahun sekarang sih lumayan, alhamdulillah gitu pendapatannya.
Tapi ya karena awal-awal aja, nanti biasanya kalau pertengahan udah mulai agak sepi gitu.
Tapi ntar pas udah akhir-akhir Ramadan rame lagi, biasanya begitu.
Biasa-biasanya. Tahun lalu sih jualan juga, cuma ya agak sepi, agak pendapatan agak berkurang.
Ada penurunan drastis banget gitu di beda sekarang.
Walau proses vaksinasi sudah dimulai, diharap masyarakat tetap menjalankan protokol kesehatan termasuk para pembeli dan pedagang.
Pembeli berharap kebersihan dengan menutup makanan hingga memakai masker harus jadi perhatian.
Iya, maskernya kurang dipakai, ada sebagian yang nggak dipakai, ada sebagian dipakai.
Iya sih, ada juga sih beberapa yang harusnya ini kan lagi COVID ya, banyak juga yang berkerumun harusnya sih.
Yang masih belum pakai.
Masker harus pakai masker gitu.
Beberapa pedagang memang sudah ada yang mengetatkan protokol kesehatan dengan menutup makanan dan menggunakan masker.
Tentu, hal positif ini diharapkan juga bisa diikuti pedagang lainnya.
Pun para pembeli diharap juga dapat berburu makanan berbuka puasa dengan tetap menjalankan protokol kesehatan.
Seperti menggunakan masker dan menjaga jarak saat mengantre.
Sandra Insanasari, Yulian Asri, Jakarta.